Tentang artis dangdut Anisa Bahar yang mengalami kecelakaan di Jalan Tol Wiyoto Wiono, Jakarta Utara.
Mobil yang ditumpanginya menabrak tembok pembatas jalan.
Meski demikian, Anissa Bahar dan keluarganya hanya mengalami luka ringan.
Mobil berjenis minibus milik artis dangdut Anisa Bahar rusak berat.
Akibat kecelakaan tunggal di Jalan Tol Wiyoto Wiono, Jakarta Utara, Selasa siang.
Mobil yang ditumpangi Anisa Bahar serta empat keluarganya ini hilang kendali.
Saat berada di kilometer 12 dari Sunter mengarah Ancol.
Mobil berplat nomor polisi B1168 KTM itu mengalami kerusakan as roda sebelah kanan.
Dan menabrak tembok pembatas jalan.
Meski rusak berat, semua penumpang mobil hanya mengalami luka ringan.
Di kilometer 12. Hah? Dia nabrak apa, Pak? Dia.
Oh, kapal penumpang ada berapa, Pak?
Oh, kurang tahu nih, biasa 5 atau.
Tapi ini benar Anies artis ya, Pak?
Tadi ada di sini.
Untuk penyelidikan lebih lanjut.
Petugas derek tol membawa mobil Anissa Bahar ke unit Laka Lantas wilayah Jakarta Utara.